Ya ampun, banyak banget barang-barang di sini, Bang.
Semua ini hanya untuk perempuan yang paling aku cintai.
Sinta, Sinta, itu kan dulu.
Kita pulang sekarang aja yuk.
Eh, Kak Lintang.
Kamu habis makan ayam hidup ya?
Habis aku pengen, Kak.
Dinta, kalau ada orang lihat gimana?
Aduh, udah deh, Kalintang tenang aja.
Aku udah hati-hati kok makannya.
Jadi aku yakin pasti nggak ada yang ngeliat aku.
mereka tinggal di sini
iya mereka tinggal di sini
Aku harus segera mengusir mereka dari sini.
Kalau aku mengusir mereka.
Setiap perbuatan jahat itu pasti ada balasannya, Bu.
Karena ibu udah jahat sama Kalintang, makanya ibu kualat.
Jadinya di muka ibu tumbuh kumis deh.
jadinya di muka ibu tumbuh kumis deh
Buka.
Harus cari cara lain untuk mengusir mereka dari sini.
Aku harus berhati-hati.
Baik kepada mereka.
Aku harus bersikap baik kepada mereka.
Supaya mereka tidak melukai aku.
Kak, kita istirahat dulu yuk, Kak, yuk.
Dinta, kita kan baru sekali muter.
Kita muter berkali-kali, Kak Krisna juga nggak akan ketemu.
Kenapa sih Kak Lintang nggak bisa nerima kalau Kak Krisna udah meninggal?
Suamiku belum meninggal dan aku yakin itu.
Kalau gitu, kenapa kita nggak bisa ngeliat Kak Krisna ada di mana?
Aku nggak tahu.
Tapi aku yakin suamiku masih hidup.
Aduh, Kak, Kak, Kak.
Dinta minta maaf deh, Kak.
Dinta udah bicara kasar sama kakak.
Harusnya aku ngedukung kakak.
Bukan bikin semangat kakak jadi turun.
Maafin aku juga ya, Dinta.
Akhir-akhir ini aku tuh terlalu pusing mikirin Krisna.
Sampai-sampai aku nggak bisa mikir yang lain.
Kalau sekarang kamu udah capek, mending sekarang kita pulang aja yuk.
Nggak usah, Kak. Aku masih kuat kok.
Kalau gitu kita abisin aja sisa.
Hati-hati, Kak, nanti nenek sihir itu tahu lagi.
Eh, kalian sudah pulang?
Yuk, sini masuk.
Maaf ya, Bu, kita pulangnya agak telat.
Kalian pasti belum makan, kan?
Ibu sudah siapin makan untuk kalian. Kalian pasti lapar kan?
Yuk, makan dulu.
Nggak usah, Bu. Kita nanti takut ngerepotin Ibu.
Lintang sayang, denger ya. Kamu harus makan, kalau enggak kan nanti kamu sakit.
Ibu nggak mau dong nanti selama suami kamu nggak ada, terus ibu dibilang nggak pernah ngurusin istrinya.
Ya kan? Yuk makan dulu.
Yuk berdua makan ya.
Kak, kenapa nenek sihir itu berubah jadi peri yang baik hati, Kak?
Emangnya kenapa? Bagus kan kalau ibu jadi lebih baik?
Ya, tapi emang kakak nggak curiga apa? Aku yakin, Kak, dia pasti punya rencana deh di balik semua ini, Kak.
Kamu gak boleh berprasangka buruk kayak gitu, gak baik.
Tapi kakak kan.
Udah deh, sekarang kamu lapar kan?
Mending kita makan aja yuk.
Jangan sampai ada barang-barang murahan yang kebawa masuk sini.
Tentu saja. Ini semua barang-barang mahal, Juragan.
Harus. Barang-barang yang kita bawa harus barang-barang kualitas nomor 1.
Sekarang nggak akan ada lagi yang bisa menghalangi Bronto.
Banyak banget barang-barang di sini, Bang.
Semua ini hanya untuk perempuan yang paling aku cintai.
Sinta, Sinta, itu kan dulu.
Sekarang ini tidak ada yang bisa menarik hatiku selain Lintang.
Maksud abang, Lintang Putih istrinya si Krisna?
Gak mungkin, Abang. Dia kan sudah punya suami.
Tidak ada seorang perempuan yang berani menolak Bronto.
Siapa pun yang aku inginkan, aku pasti mendapatkannya.
Ini telurnya cobain nggak?
Biar aku aja, Kak.
Heh, mau ngapain kamu ke sini?
Di Lintang ada?
Siapa Dinta?
Selamat sore.
nggak ada lintang di lintang doang
Manis. Saya dengar suami kamu.
Saya maklum kalau perasaan.
Lintang masih sangat terpukul.
Karena kematian Krishna.
Justru saya datang ke sini.
Untuk melamar Dek Lintang.
Menjadi istri saya.
Dia mau menikahi.
Siluman itu?
Kalintang gak mungkin mau nikah sama kamu.
Yang saya mau ajak nikah itu Lintang Putih.
Jadi kamu nggak usah ikut campur.
Sampai saat ini saya yakin.
Kalau suami saya masih hidup dan dia akan kembali.
Saya nggak akan menikah dengan siapa pun juga.
Dan kapan pun juga.
Dengar ya sayang ya.
Untuk segera menikah sekarang dengan aku.
Tapi saya akan tunggu kamu sampai siap.
Dan pintu rumahku.
Lebar-lebar buat kamu.
Tapi itu nggak akan pernah terjadi.